Jumat pagi, imigran gelap Rohingya yang terkatung-katung di laut karena kapal yang ditumpanginya rusak menjalani rapid test.
Data awal disebutkan kapal memuat 94 orang.
Namun setelah dihitung ulang saat melakukan rapid test, jumlah pengungsi Rohingya berjumlah 100 orang.
Rapid test dilakukan setelah para imigran gelap tersebut dievakuasi ke gedung bekas kantor imigrasi kelas 2A Kota Lhokseumawe.
Kesehatan mereka diperiksa oleh tim gugus tugas penanganan COVID-19 Kota Lhokseumawe dengan menggunakan alat pelindung diri lengkap.
Sampai saat ini belum diumumkan secara resmi hasil rapid test yang telah dilakukan terhadap 100 pengungsi dari etnis Rohingya tersebut.
protokol covid sembilan belas untuk pengamanan mereka
Orang Rohingya ini kita rapid. Jadi jumlah rapidnya 100. Berarti kita tetap protokol COVID, Pak, untuk pengamanan mereka. Tahu, karena hari ini kita nanti akan koordinasi terus dengan pemerintah pusat, dalam hal ini dengan imigrasi.
Nantinya baru kita tahu kepastian mereka bagaimana selanjutnya.
Sebelumnya, Kamis sore, masyarakat nelayan Desa Lanco berinisiatif menurunkan imigran gelap Rohingya yang terdampar di perairan Aceh Utara.
Penurunan paksa tersebut dilakukan akibat sampai sore hari.
Masyarakat belum mendapatkan kepastian tentang boleh tidaknya.
Mereka bisa mendarat karena hasil koordinasi Muspida Kabupaten Aceh Utara sepakat menolak imigran gelap etnis Rohingya.
Yang terdampar di perairan Kecamatan Seunuddon, Kabupaten Aceh Utara dengan alasan pencegahan COVID-19.
Taufikur Rahman, Kabupaten Aceh Utara, Provinsi Aceh.